Sebuah komunitas di kota Bandung, Jawa Barat mengorganisir sumbangan beras bagi pesantren setiap bulannya.
Komunitas ini berharap pesantren tidak perlu khawatir lagi dengan kebutuhan beras mereka.
Dan bisa mengalihkan dana dari beras tersebut untuk kebutuhan lainnya. Gerakan infak beras mulai berdiri di Bandung sejak 2016. Sejak
Itu, setiap bulannya mereka mendonasikan beras ke berbagai pondok pesantren di sekitar Bandung, terutama pondok pesantren yatim piatu, penghafal Quran, dan yang tidak memungut biaya bagi santrinya. Kini setiap bulannya sudah ada 56 pesantren yang menjadi daftar tetap penerima gerakan Infak Beras Bandung. Dalam menjalankan aksinya, gerakan Infak Beras memiliki relawan bernama Pasukan Amal Soleh atau Paska.
Selain bertugas mencari donatur, mereka juga mendistribusikan beras langsung ke berbagai pesantren.
Kini Paskas Gerakan Infak Beras mencapai 100 orang dan sudah berhasil mengumpulkan hingga 1.300 donatur setiap bulannya.
Donasi yang terkumpul itu sudah mencapai 100 juta lebih, dan kalau kita totalkan dari beras itu kurang lebih sudah mencapai 10 ton.
Nah, 10 ton ini sudah bisa kita distribusikan langsung ke para sahabat yatim dan para penghafal Quran.
Kurang lebih ada 56 pondok dan 3.200 santri yang menerima, yang menikmati beras dari kami secara gratis.
Beras yang mereka bagikan berasal dari donatur atau yang disebut dengan orang tua asuh.
Orang tua asuh ini kemudian menyisihkan Rp25.000 setiap bulannya untuk dibelikan beras bagi para santri.
Ada beberapa alasan bagi orang tua asuh mau menyumbangkan uangnya bagi gerakan ini.
Alhamdulillah ya, saya mendapatkan banyak kemudahan.
Sih dari itu.
Terus makanya saya sekuat tenaga mencoba menyisihkan walaupun tidak banyak tiap bulannya.
Saya mencoba menyisihkan buat mereka gitu.
Dan memang setiap bulan itu ada report sih ke kita gitu.
Ke mana saja tujuannya jelas gitu.
Dengan perhitungan satu santri menghabiskan 5 kg beras setiap bulannya, maka setiap pesantren mendapatkan jatah beras yang berbeda.
Kali ini 50 karung beras disiapkan untuk didistribusikan.
Beras-beras ini akan kita distribusikan ke pondok pesantren.
Dan rencananya hari ini ada 8 yang akan menerima.
Pesantren yang mendapat kunjungan dari pasukan amal soleh Gerakan Infak Beras langsung mendapat bantuan dari para santri untuk mengangkut karung-karung beras.
Pemberian beras gratis ini diharapkan pesantren bisa mengalihkan dana yang mereka miliki untuk hal lainnya.
Adanya sumbangan dari kawan-kawan ini.
Alhamdulillah santri katakanlah bisa lebih di-upgrade lagi gizinya.
Nutrisinya lebih tinggi lagi.
Sebab jatah yang biasanya untuk beli beras bisa untuk yang lain.
Untuk buah, untuk susu, untuk vitamin dan sebagainya.
Merasa terbantu dan merasa santri juga merasa berterima kasih terhadap bantuan yang telah diberikan terhadap pesantren Ma'had Samandar Sudur ini.
Mudah-mudahan menjadikan motivasi.
Menjadikan keberkahan buat semuanya.
Gerakan infak beras terdapat juga di 44 kota lainnya di Indonesia.
Tujuannya untuk membantu pesantren dengan cara memberi beras agar para santri tidak ada yang tidak makan nasi.
Wilam Nasution, Rusman Rusmana, Bandung.